Informasi lain, untuk mencegah virus demam berdarah yang disebarkan nyamuk,
Petugas Juru Pemantau Jentik atau Jumantik Kelurahan Sukabumi Selatan.
Kecamatan Kebonjeruk, Jakarta Barat, melakukan penyuluhan kepada warga.
Mereka menebar sejumlah ikan cupang ke dalam kolam air atau bak mandi warga untuk mencegah jentik nyamuk.
Petugas Juru Mantau Centik atau Jumantik Kelurahan Sukabumi Selatan. Selain melakukan penyuluhan mengenai bahaya penyakit demam

Petugas Jumantik menebarkan sejumlah ikan cupang ke dalam bak kamar mandi warga yang ada jentiknya.
Ikan cupang tersebut akan memakan jentik-jentik nyamuk, termasuk nyamuk Aedes aegypti.
Kalau rumah yang kita temukan ada tempat-tempat yang memang gampang bersarangnya, bertelurnya nyamuk.
Kami kasih bantuan ini.
Tapi kalau yang memang tempat tampungan air yang tidak bisa dimasuki, dibersihkan.
Kita memberikan abate sama warga.
Tapi kita berusaha supaya jangan juga pakai abate, warga lebih aktif untuk membersihkan sendiri-sendiri.
Petugas Jumanti Kelurahan juga menempelkan stiker di rumah warga yang ada jentik nyamuk Aedes aegypti.
Sebagai tanda bahwa rumah tersebut.
Dalam pengawasan petugas.
Mahardika Prakasa Satya, Jakarta.